Tiga pelaku curanmor yang kerap beraksi di pemukiman warga.
Dibekuk petugas Satreskrim Polsekta Cibeunying Kidul Bandung Selasa siang.
Dalam aksinya, para pelaku mampu menggondol sepeda motor hanya dalam waktu 10 detik.
Pria yang sehari-harinya bekerja sebagai tukang tambal ban ini.
Terpaksa harus berurusan dengan petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Cibeunying Kidul.
Karena mencuri sepeda motor di pemukiman warga di kawasan Cicadas, Bandung.
Petugas juga meringkus dua rekan KT yang berperan sebagai pemetik dan penadah sepeda motor hasil curian.
Pelaku yang pernah ditangkap karena kasus yang sama ini.
Kerap menyasar sepeda motor yang diparkir pemiliknya di garasi rumah atau parkiran toko.
Diketahui pelaku telah melakukan 9 kali aksi pencurian sepeda motor.
Modus operandinya yaitu dengan cara menggunakan kunci astak.
Jadi kunti abstrak yang sudah diperlihatkan tadi.
Sasarannya yaitu sepeda motor yang sedang parkir di dalam rumah atau di tempat halaman parkir.
Itu sasaran daripada pelaku-pelaku curanmor tersebut.
Daripada curanmor tersebut, ranmor tersebut kurang lebih 10 atau 15 detik ya.
Kurang dari 1 menit ya.
Selain menyita obeng, kunci astag sebagai alat bukti kejahatan dari tangan pelaku.
Petugas juga mengamankan 3 unit sepeda motor sebagai barang bukti.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.